Ribuan warga Kota Palu, Kabupaten Sigi dan Donggala, Sulawesi Tengah.
Masih bertahan hidup di pengungsian atau hunian sementara.
Mereka yang menjadi korban gempa dan tsunami pada akhir September 2018 lalu itu.
Membutuhkan akses kesehatan.
Inilah salah satu fasilitas kesehatan yang dibangun oleh UNFPA.
Badan PBB yang mengurusi soal kependudukan.
Lokasinya berada di hunian sementara Kelurahan Talise, Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Di tempat ini, korban gempa, khususnya ibu yang sedang hamil,
Mendapatkan pemeriksaan rutin dan obat-obatan.
Salah satu warga yang memanfaatkan adalah Norma.
Apa aja biasanya yang
Fasilitas di sini? Oh, bagus.
Yang baik. Iya. Obat gratis apakah bayar? Iya, gratis. Iya. Gratis. Saya sudah bicara juga tadi.
Sangat sangat membantu menurut Ibu.
Selain melayani korban gempa yang tinggal di hunian sementara,
Pos kesehatan di Kawalisi ini juga dimanfaatkan warga sekitar.
Pada Selasa siang 17 September 2019.
Kepala Perwakilan PBB di Indonesia, Anita Nirodi,
Berkunjung ke hunian sementara di Kawalise ini.
Ia menyaksikan langsung layanan kesehatan untuk korban gempa.
Anita didampingi oleh perwakilan UNFPA Melania Hidayah.
Melania mengakui lembaganya tidak mampu menyediakan layanan serupa.
Di tempat penampungan pengungsi lainnya.
Karena keterbatasan anggaran.
Kami selama ini hanya punya 12 tenda ramah perempuan.
Dan 8 tenda ramah.
Remaja. Jadi hanya di 12 Salah satunya di sini. Salah satunya ini ya, Bu?
Dan alhamdulillah berhasil ya.
Di Sulawesi Tengah ini pasca bencana tahun lalu.
Di lokasi-lokasi pengungsian, di tenda-tenda kesehatan reproduksi.
Tidak terjadi kematian.
Ibu. Jadi seluruh persalinan berlangsung dengan aman.
Selain kesehatan reproduksi, hunian sementara di Gawalise ini juga
Memiliki ruang ramah anak dan perempuan.
Dengan fasilitas memadai seperti itu,
Warga yang ada di pengungsian mendapatkan jaminan kesehatan yang memadai.
Sutarto, Palu, Sulawesi Tengah.